Diantarkan sang ayah, Oi, anak laki-laki berusia 4 tahun di Kabupaten Sampang, Madura ini.
Mendatangi posko penanganan COVID-19 Kabupaten Sampang.
Oi menyerahkan sendiri celengan mungilnya kepada petugas di posko COVID-19.
Tabungan koin dalam celengan Oi berisi uang sekitar Rp580.000.
Roni Wahyudi, sang ayah menyebut, pemberian tabungan tersebut atas inisiatif Oi sendiri.
Saat melihat ada petugas medis yang menangis di televisi.
Kasihkan ke saya, ini Bu, ini ya celengan Oi buat beli obat untuk dokter. Satgas COVID-19 Kabupaten Sampang berterima kasih atas bantuan Oi.
Dan berharap Oi bisa menjadi contoh bagi masyarakat.
Mudah-mudahan apa yang dilakukan oleh Adik Roy ini diikuti oleh masyarakat yang lain bagi khususnya di Gunung Sapan.
Satgas COVID-19 di Kabupaten Sampang kekurangan APD dan masker.
Kamaludin Harun, Sampang, Jawa Timur.